Dia masih hidup. Dia masih hidup, Reno.
Maaf Bella, untuk hal ini aku gak bisa bantu kamu.
Reno, tolong dengerin aku. Aku bener-bener lihat Afif.
Aku minta tolong sama kamu untuk temuin aku sama Afif.
Afif udah meninggal. Dan kamu harus terima itu.
Ma, tadi aku.
Biarkan Bella tidur sendiri.
Jangan terlalu memaksa, nanti yang ada jadi nggak enak.
Yang ada Bella berontak, ya.
Lebih baik untuk malam ini kamu tidur sendirian ya.
Sylvia, aku pulang dulu ya, udah malam.
Makasih banyak ya.
Bella menolak Reno itu gara-gara aku.
Semua kesedihan di rumah ini juga gara-gara aku.
Sekarang saatnya menjebak kamu, Gavin.
Tadi saya melihat ya, kamu mengancam Cynthia.
Kamu itu bagian dari kami.
Sepertinya kamu itu lupa ya, kalau kamu itu pernah melakukan sesuatu terhadap Afif.
Enggak. Aku nggak pernah lupa atas semua yang pernah aku lakuin, Tante.
Oh. Atau sekarang kita lebih baik ketemu sama Mama Sylvia.
Dan kita kasih tahu semuanya mengenai kebenaran yang ada.
Biar kita kasih tahu semuanya mengenai kebenaran yang ada, Tante.
Dan aku harap Mama Sylvia bisa percaya omongan aku.
Dan akhirnya tante, aku, dan juga Cynthia bisa diusir dari sini.
Jangan ngaco kamu.
Setidaknya aku bisa mengeluarkan ular yang sangat licin seperti Tante dan juga Cynthia.
Dari rumah ini.
Gavin, kamu tuh apa-apaan sih?
Aku bikin mama kamu jadi saksi ketika aku bilang semuanya sama Mama Sylvia.
Setidaknya aku bisa terbebas dari perasaan bersalah aku selama ini.
Atas meninggalnya Afif.
Kamu udah gila, Gavin?
Gavin, kamu bisa gak sih kecilin suara kamu?
Aku gak mau ya sampai semua orang di rumah ini bakal denger.
Enggak akan.
Aku nggak akan kecilin suara aku, sengaja aku.
Supaya semua orang di rumah ini tahu semuanya.
Aku pingin Mama tahu betapa buruknya aku selama ini, Tante.
Ada apa sih? Hah?
Oke, Gavin, please tenang ya, tenang.
Itu Sylvia, Cynthia mau Vicky biar dirawat sama Cynthia karena Cynthia kan ibunya.
Kalian nggak boleh, apalagi kamu. Enggak, saya tidak akan ngasih.
Sebenarnya mereka pin bilang kalau...
Aku bener-bener gak mau sampai kamu tuh berantem sama mama aku sendiri.
Ini semua salah aku, Gavin. Aku bener-bener minta maaf.
Maafin aku gak mau kamu berantem.
Cynthia lepasin, Cynthia lepasin.
Cukup drama Cynthia.
Aku akan bilang ke mama.
Apa sih? Ada apa, Gavin?
Apa yang mau disampaikan? Ayo kasih tahu aja.
Aku akan intimidasi mereka.
Biar mereka ketakutan dan tahu kalau aku nggak main-main.
Aku ingin Mama merawat Vicky, Ma.
Kalau itu nggak usah dikasih tahu, Vicky tetap mama yang urus.
Gak boleh ada yang megang Vicky.
Siapa pun, ibunya juga gak akan Mama kasih.
Iya, Ma, aku juga udah takut banget.
Ya udah, kamu belajar yang rajin ya, Kenzo sama Alika. Iya, Mama. Ya udah, dadah. Dadah, Mama. Dadah, Mama. Semangat.
jangan lupa like share dan subscribe ya
tra analog akhir suara
Aku gak salah.
Afif.
Ya Allah, ke mana mobil itu?
Aduh, aku kehilangan jejaknya lagi.
Bella, please jangan mulai lagi.
Aku pengen ketemu sama Afif.
Yang kamu lihat itu bukan Afif, Bella.
Kamu pasti salah lihat.
Aku yakin tadi aku ngeliat Afif.
Aku yakin itu dia.
Aku gak salah lihat.
Dia masih hidup.
Dia masih hidup, Reno.
Untuk hal ini aku gak bisa bantu kamu.
Reno, tolong dengerin aku.
Aku minta tolong sama kamu untuk temuin aku sama Afif.
Afif udah meninggal.
Dan kamu harus terima itu.
Aku tahu kamu kuat.
Tadi aku.
Nyonya sama Non Reina nggak ada di rumah.
Mereka semua pergi.
Pergi? Pergi ke mana?
Gak tahu, Mbak.
Mbak, kenapa, Mbak?
Aduh, gimana ini?
Gue biarin aja atau gimana ya?
Mbak, kenapa, Mbak?
Mbak, dia kenapa sih Bella?
Gak tahu, Non.
Yaudah sebentar ya aku telepon dokter.
Jadi gimana dok kondisinya Bella?
Ibu Bella baik-baik aja.
Dia cuma kecapean.
Iya sih, emang beberapa hari ini dia susah tidur.
Mungkin bisa dikasih obat tidur kali ya, dok?
Iya, baik, nanti saya akan resepkan obatnya ya, Bu.
Oke, makasih ya, Dok. Yaudah yuk. Ya.
Dia lagi kurang enak badan.
Tadi pagi baik-baik aja kok.
Iya, tadi Mama Bella nganterin kita ke sekolah.
Dia baik-baik aja kok.
Coba aja kalian lihat sendiri.
Yaudah yuk, kita ke kamar.
Ya ampun, Bella.

Cepat bawa mama ke rumah sakit.